Yang juga ditunggu-tunggu oleh banyak orang ya. Setelah 14 tahun.
Sequel Ada Apa Dengan Cinta atau AADC kemarin tayang di bioskop.
Naira, waktu itu kamu pakai seragam apa sekolah?
Ya, Rangga kita tahu dia sudah bohong, katanya mau kembali satu purnama.
Lalu bagaimana reaksi masyarakat yang telah menunggu lama?
Sekarang menyaksikan kelanjutan kisah cinta Rangga dan Cinta.
Kita simak bersama.
Tahun yang lalu, film Ada Apa Dengan Cinta menjadi fenomena dunia film Indonesia.
Ketenaran film ini dinilai sebagai titik kebangkitan perfilman Indonesia.
Tokoh Rangga dan Cinta begitu melekat di hati remaja Indonesia saat itu.
Barisan kalimat puitis seperti.
Pecahkan saja gelasnya biar ramai.
Atau Kulari ke Hutan dan Bernyanyiku.
Kulari ke pantai dan teriakku.
Masih membekas diingatan beberapa penggemar.
Anda yang mengalami masa remaja di awal tahun 2000.
Mungkin tidak sabar menunggu kelanjutan film fenomenal ini.
Lihat saja, antrian penonton begitu ramai.
Tidak lama kemudian tiket AADC 2 habis terjual.
Banyak penonton tidak kebagian tiket.
Hanya penonton yang memesan tiket terlebih dahulu.
Atau datang lebih cepat yang beruntung.
Seperti Dhani dan Fahrur.
Pasangan suami istri muda ini sudah merencanakan meluangkan waktu untuk menonton AADC 2 pada tayangan perdana.
Ketika menonton Ada Apa Dengan Cinta.

Tahun yang lalu, Dhani dan Fahrur masih duduk di bangku SMA.
Mereka belum mengenal satu sama lain.
Dengan film ini, mereka ingin kembali bernostalgia mengenang kisah mereka.
Menurut Dhani, film AADC 2 ini begitu spesial.
Karena berhasil membuat masyarakat penasaran akan kelanjutannya.
Dulu kan 14 tahun yang lalu, kita kan nonton masing-masing nih.
Dengan cerita cinta masing-masing. Nah,
Kita pengen nih di AADC kedua ini.
Ganti yang Kisah Cinta Kita.
Karena telah menunggu begitu lama,
Dhani dan Fahrur berharap AADC 2 tidak mengecewakan.
Dan kisah Rangga dan Cinta bisa happy ending.